Pelari Indonesia Odekta Elvina Naibaho meraih medali emas dalam nomor maraton SEA Games 2022.
Odekta finish dengan catatan waktu 2 jam, 48 menit dan 14 detik.
Odekta harus melalui perjuangan berat melawan suhu udara 37 derajat Celcius.
Bahkan setelah jadi yang pertama menyentuh garis finish, Odekta langsung diberi oksigen dan sempat dilarikan ke rumah sakit dengan ambulans.
Setelah mendapat perawatan, atlet binaan Porbin ini dapat kembali ke arena dan naik ke podium untuk menerima medali emas.